Nikah nanti sama Neng Repa teh. Neng Repanya teh sudah pinter masak, cantik, baik lagi.
Terus Bibi, Boy kan umur 20 aja belum, masa udah ngomongin nikah? Bukannya Nyonya sudah tidak sabar punya cucu.
Masih banyak kerjaan di belakang. Bibi tinggal dulu ya. Ya udah.
Oki sama Bella itu juga cuma temenan doang. Eh, jangan bohong lu.
Tahan! Tahan. Mon.
Lo mau kita semua nggak musuhin lo sama anak-anak aja? Mau? Dengan satu syarat. Lo harus buat Bella.
Untuk balikan sama gue lagi. Kalau lo berhasil, kita semua nggak jadi ngehajar.
Kenapa, Wir? Ada yang sakit?
Nyokap lo gak ada di rumah ya?
Ada kok nyokap gue.
Ya udah, kalau gitu gue balik kali ya. Apa mau gue ketukin pintunya biar nyokap lo keluar?
Makasih banget ya, lu udah nganterin gue ke rumah.
Sama-sama. Yaudah, kalau gitu gue balik ya.
Kenapa sih, Will?
Kayaknya lo kesakitan banget ya.
Gue juga mau minta maaf sama anak anak.
Gue khilaf, Boy.
Maksudnya?
Gue ngelakuin kesalahan besar, Boy.
Sama anak-anak semuanya.
Jadi waktu gue lagi hancur-hancurnya sama Nadine.
Karena Nadine lebih memilih Oki dibanding gue.
Tiba-tiba Alex deketin gue.
Terus dia nawarin sesuatu sama gue, Boy.
Dia mau balesin rasa sakit gue sama Oki.
Terlebih sama anak-anak aja yang lainnya.
Dan karena gue lagi dalam keadaan emosi, gue

Lex.
Dan Alex membuat gue seakan-akan menjadi pahlawan di mata Nadine.
Terlebih Nadine jadi perhatian banget sama gue, Boy.
Alex akhirnya minta balas budi sama gue, Boy.
Dan Alex minta informasi tentang Dado.
Lanjutannya.

Si.
Enggak iya nih.
Ian jadi kayak gitu.
Gue gak nyangka ya lo setega ini ya.
Lo gak lihat keadaan Ian di rumah sakit?
gue sadar kok gue jawab banget

Gue mohon sama lo, boy, lo rahasiain, boy.
Gue gak bakalan kasih tahu ke anak-anak.
lo harus minta maaf sama orang yang lo udah salami
kalo lo mau diampuni sama allah
Harus selesaiin masalahnya.
Iya, Boy.
Aku akan minta maaf sama Ian dan Dado.

Boy, gue ngerasa bersalah banget sama mereka semua.
Gak enak banget punya rasa bersalah kayak gini, Beb.
Iya, gue tahu, Will.
Rasanya pasti nggak enak.
Dan lu juga pasti gak tenang.
Tapi seenggaknya gue udah lega kok.
Lo udah ngakuin semua kesalahan lo.
Semua anak Adam itu pasti ngelakuin kesalahan.
Atau berbuat dosa.
Dan sebaik-baiknya orang berdosa itu.
Pasti akan mengakui kesalahannya.
Dan gak akan mengulanginya lagi.
Makasih banget ya.
Lu udah gak marah sama gue.
Gue sih sebenarnya gak marah sama lo, Will.
Tapi seenggaknya gue lega.
Karena lo udah ngakuin kesalahan lo.
Hati lo tuh sebenarnya gak sejahat itu.

Lo harus banyak bersyukur dan istighfar.
Kalau bisa.
Secepatnya lo minta maaf sama Ian.
Kasian dia di rumah sakit.
Nemenin saya makan yuk.
Bibi mah sudah kenyang ya.
Bibi cuma mau nganterin masakan dari Neng Repa.
Reva masak sendiri nih, Bi.
Reva kelihatan banget cinta sama Boy.
Sampai masakin sendiri makanan buat Boy.
Iya, dicobain ya.
Ini mah enak banget.
Enak, enak serius.
Kalau Den Boy.
Sampai nikah nanti sama Neng Repa teh.
Neng Repanya teh sudah pinter masak.
Boy kan umur 20 aja belum.
Bukannya Nyonya sudah tidak sabar.
Ingat aja Bira.
Bibi masih banyak kerjaan di belakang.
Bibi tinggal dulu ya.
Ya udah, makasih ya, Bi.
Pinter juga masaknya.
Jalan-jalan ke bulan bawa madu.
Biar kata nggak bulan madu, tapi tetap berdua sama kamu.
Lewat pasar baru.
Di sini cuma buat
Enak tuh banteng.